Dan itu cocoknya memang pas musim-musim kemarau seperti itu cocok sekali untuk melakukan kegiatan itu.
Tapi tetap harus berhati-hati.
Iya, atau kalau nggak mau air mungkin melihat candi, tapi juga bagaimana perawatan di sana itu kita juga harus tahu.
Nah, seperti yang satu ini tentunya ya seperti yang tadi Lady katakan bahwa kebanggaan Candi Prambanan ini tentunya sangat diminati banyak orang, banyak wisatawan.
Terutama ini di Jawa Tengah dan juga daerah istimewa Yogyakarta.
Tegak berdirinya candi ini ternyata tidak hanya berkat kerja tangan tangan para arkeolog.
Lebih dari itu, peran juru pugarlah yang bahkan diakui para arkeolog mampu mewujudkan berdirinya candi-candi itu sehingga tetap kokoh.
Betul, namun ternyata meski perannya sangat sentral, ternyata para juru pugar ini digaji murah oleh negara.
Sebagian dari Anda tentu pernah berwisata ke Candi Prambanan yang terletak di perbatasan Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Candi ini terus dipugar demi mengembalikan bentuk sesuai sejarah masa lalu.
Batu-batu yang terserak di halaman cagar budaya ini terus disusun.
Dan di tangan para juru pugar inilah pewujudan kembali candi yang dikenal dengan nama Candi Roro Jonggrang ini ditentukan.
Juru pugar di Candi Prambanan harus mencari, mencocokkan, memindahkan, sampai menyusun kembali hingga bangunan candi berdiri.
Salah satunya Haryadi.
Pria 46 tahun ini mulai mengenal pemugaran di Candi Prambanan secara musiman sejak 1990.
Kala itu penghasilannya Rp3.000 per hari.
5 tahun lalu ia mulai bekerja sebagai tenaga honorer di Balai Pelestarian Cagar Budaya BPCB Daerah Istimewa Yogyakarta dengan gaji 1 juta rupiah per bulan.
Penantiannya untuk mendapatkan penghargaan lebih layak dari negara baru dimulai awal 2018.
Namun itu pun tidak pernah cukup untuk menghidupi istri dan ketiga anaknya.
Haryadi terpaksa terus berjualan usai pulang kerja.
Meski demikian, Haryadi mengaku mencintai pekerjaannya sebagai juru pugar Candi Prambanan.
Kemarin mulai Januari diangkat sebagai Pramubakti honorer.
Itu cukup untuk membiayai kehidupan Bapak dan keluarga?
Ya kalau sebenarnya sih, kalau nurutin kurang sih kurang.
Tapi saya tetap bersyukur pendapatan segitu ya.
Kita syukuri aja apa adanya, kita jalanin gitu.
BPCB DIY mengaku posisi juru pugar memiliki fungsi sentral dalam pemugaran candi.
Tanpa mereka, candi-candi tidak akan bisa berdiri.
Namun BPCB DIY sadar pendapatan para juru pugar ini.
Tidak sebanding dengan peran pentingnya dalam melestarikan cagar budaya.
Arkeolog tidak sampai sedetail itu.
Jadi kemungkinan kalau kami itu bisanya ngecek.
Ini benar apa enggak, oh ini sesuai apa enggak.
Tapi untuk menemukan itu arkeolog tanpa juru pugar itu bukan apa-apa.
Jadi resiko pekerjaan dengan beratnya pemikiran yang harus dikeluarkan.
Waktu yang harus dikeluarkan, tenaga itu.
Sepertinya belum sebanding dengan gaji mereka ya.
Haryadi tidak sendiri.
Bersama tujuh rekannya, mereka berharap bisa seberuntung juru pugar lainnya.
Yang telah diangkat menjadi aparatur sipil negara.
BPCB DIY berjanji akan memperjuangkan nasib juru pugar honorer ini menjadi ASN.
Sebagai penghargaan bahwa negara tidak akan pernah lupa atas jasa mereka di hari tua kelak.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.